Sementara itu Partai Gerindra menegaskan tidak akan mencalonkan Prabowo Subianto sebagai wakil presiden pasangan Joko Widodo.
Menurut Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon, Prabowo Subianto akan mendeklarasikan diri sebagai calon presiden dalam waktu yang tepat.
Fadli Zon mengakui ada tawaran dari istana yang meminta Prabowo Subianto menjadi calon wakil presiden bagi Joko Widodo pada pemilihan presiden tahun 2019 nanti.
Namun tawaran itu ditolak oleh Partai Gerindra.
Menurut Fadli Zon, Partai Gerindra bersama mitra partai lain akan tetap mencalonkan Prabowo Subianto sebagai calon presiden. Utusan-utusan orang-orang yang datang yang menawarkan termasuk bergabung Pak Prabowo menjadi cawapres dan sebagainya. Saya kira ini.
Politik ya sah-sah saja, ya biasa-biasa saja, tapi kami tegaskan sekali lagi bahwa Gerindra akan mencalonkan Pak Prabowo bukan sebagai cawapres, tapi sebagai capres, gitu ya. Dan juga kita juga akan maju bersama kawan-kawan koalisi nanti yang tentu akan berbicara tentang paket capres dan cawapres.
Belum, agendanya belum, tapi saya kira pasti akan ketemu.
Cak Imin juga.
Saya kira sangat mungkin. Untuk Pak Prabowo sendiri, Pak, sudah ada cawapresnya gitu, Pak?
Ya itu belum, jadi nanti kita dudukkanlah.
Bersama-sama dengan mitra koalisi.